Aduh, gimana ya? Anak saya ini kalau dikasih tahu susah banget. Masih suka.
Keluyuran, pulang malam, masih seenak sendiri. Tuh, lihat aja kelakuannya.
Ini surat dari Kak Fatin.
Yaudah, assalamualaikum Musa.
Ini Om Pang, surat dari Kak Fatin.
Makasih banyak Musa ya.
Sama-sama, Ompong.
Yaudah, Musa pergi dulu ya, Om Fang.
Jadi nanti kalau bisa hafalannya diulang-ulang terus.
Kenapa selalu ada penghalang sih?
Ini namanya stereo.
Ada yang belum.
Gua lakban di sini.
Gak apa-apa dulu dah.
Gue yakin ini mantep.
Ikan jagoan pasar genjing.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hei orang-orang yang beriman.
siapa itu yang mainin speak acue
Yang mainin speaker masjid?
Tahu Bang Ani.
Dikelewatan speaker masjid bakal mainan.
Pokoknya cari tahu ya.
Ini suara siapa?
Usut sampai tuntas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia.
Maupun yang tidak berbahagia.
Subhanallah, Masya Allah.
Ini bidadari dari surga.
Ini pasti salah satu calon istri ana.
Apa salah?
Antum jangan.
Melotot begitu.
Antum belum akil balik.
Pak Ustadz Imronnya ada?
Ustadz Sefu ada di dalam.
Eh, antum tatar yang mainin speaker masjid ya.
Ana mau antar tamu.
Asli ya.
Cuacanya gerah-gerah gemes.
Ane aja yang bawa.
Jangan main-main dengan speaker masjid, ngerti antum?
Kita ini di sini disuruh benerin.
Nih mic sama speaker sama Ustaz Jainal.
Tapi nggak usah gitu-gitu juga dong, ya.
Udah deh.
Aduh, gimana sih nih ya?
Hai, hai, hai.
Jadi begini Pak Ustadz.
Kedatangan saya ke sini.
Saya mohon bantuannya.
Silahkan dilanjut.
Bu, nggak apa-apa.
Insya Allah kita bisa bantu.
Seenak sendiri. Tuh, lihat.
Yang punyanya cakep.
Lembut kayak terigu.
Ini cuma bercanda.
Jangan diambil hati.
Hati ana cuma untuk.
Dek Wianti. Saya permisi dulu.
Kagak bisa dijaga.
Begitu Pak Ustadz.
Dikasih tahu ilmu agama.
Itu pun juga.
Kalau Pak Ustadz sama Ibu.
April betah ya di sini.
Saya seneng banget.
Saya ucapin terima kasih ya.
Kita akan bantu semaksimal.
Pondok pesantren kami ini.
Terbuka untuk siapa saja.
Yang ingin menimba ilmu di sini.
Kita akan menerima dengan ikhlas.
Silahkan diminum.
terima kasih bu
Ini Fatin, putri kami.
Insya Allah akan jadi santriwati di sini.
Kamu baik-baik ya di sini.
April mau keliling-keliling pesantren dulu.
Mau lihat ada apa aja sih?
buahin barang gue ya
Kita harus sabar menghadapi anak yang masih baru, Bu.
Insya Allah lama-lama juga terbiasa nanti.
Dapat surat balasan dari Patin.
Tulisannya bahasa Arab.
Kumaha ini teh?
Baca.
Bisa juga tulisannya, cuy.
Lah lu incer anak Ustadz Sepuh.
Ilmu lu tuh, Ang.
Ngarep-ngarepnya pengen dapetin gadis.
Yang punya pesantren.
Kamu mungkin bisa kali terjemahin.
Udah belajar kan kamu sama si Musa?
Gua aja baru belajar abatasa.
Kasih tuh ke si Semir Pahuk.
Lu kasih di gocap buat terjemahin.
Kalau kurang tambah goceng.
Kurang lagi seceng.
Dia mata duitan, gampang dia mah cuy.
Bahaya kalau dikasih ke dia mah.
Nanti dia nerjemahin asal-asalan lagi.
Dibajak surat saya.
Tapi mendingan nungguin Musa aja dah.